Seorang balita berusia 2 tahun tewas dianiaya ibu kandungnya sendiri di rumah kontrakannya di daerah Klender, Jakarta Timur pada Selasa.
Polisi menyebut ibu kandung korban menganiaya dan mencekik leher korban lantaran korban kerap menangis.
Pelaku berinisial NK berusia 20 tahun ini sempat berkelit jika anaknya tewas akibat kecelakaan.
Namun hal ini terbantahkan setelah polisi melakukan penyelidikan.